Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News.
Sempat ditutup karena rusak akibat gempa.
Bandara Mutiara Sis Al Jufri Palu sudah kembali dibuka.
Tapi terbatas untuk melayani armada milik TNI.
Dikutip dari laman detik.com, ada sejumlah foto terbaru.
Yang berhasil diabadikan pasca gempa dengan magnitudo 7,4.
Foto memperlihatkan letak retakan di landasan pacu.
Tidak hanya satu, tapi sejumlah retakan terlihat.
Menurut Kadispen TNI AU melalui Detikcom.
Bandara mulai dioperasikan oleh tim Paskas.
Panjang retakan runway mencapai 500 meter.
Untuk sementara, pesawat yang bisa mendarat di Bandara Palu.
Penerbangan tapi tidak bisa langsung menuju Palu.
Tapi harus transit terlebih dulu ke Lanud Hasanuddin, Makassar.